Saya nggak tahu.
Mau ketemu teman si Ratna.
Mungkin dari dia saya bisa dapat info.
Harus melacak Ratna kemari.
Hari pertama tugas kamu jadi anak buah saya.
Tarik iuran dari semua pedagang di jalanan.
Makasih, Bos.
Bukan sama kamu.
Kamu sudah gak punya anak buah lagi, Komar.
Itu artinya kamu harus jalan sendiri.
Nagih uang iuran keamanan.
Dari satu toko.
dari satu toko ke toko yang lain
Dari satu kios.
Kios ke kios yang lain.
Dari satu lapak ke lapak yang lain.
Mau narikin uang iuran.
Saya belum selesai ngomong.
Dia belum datang lagi ke sini.
Dia sudah kabur.
Dia bawa uang iuran seminggu.
Dia bawa kabur uang kita sekitar 10 juta.
Uang itu harus ada.
Buat kita bagi ke mana mana.
Kalau nggak ada.
Kita yang tanggung jawab.
Kakek lagi apa?
Kamu sama adik kamu ke sini.
Ih, masih lama tahu.
Lamanya sampai kapan?
Sampai hari Sabtu.
Sampai hari Sabtu berapa hari lagi ya?
Waduh, lama sekali ya.
Kakek sabar dulu.
Oh, kakek kangen sama kamu, sama adik kamu.
Iya, Kiara tahu.
Tapi kakinya sabar dulu.
Kakek boleh bicara sama mama?
Boleh, ntar ya.
Eh, Kinanti sering ke rumah kamu nggak?
Cuma sekali, Pi.
Waktu itu Kinasi tawarin buat tinggal di rumah.
Cuma dianya gak mau.
Kamu jadi ke sini hari Sabtu?
Ajak sekalian Kinanti pulang ya.
Papi kangen sama dia.
Udah dulu ya, Pi.
Besok telepon lagi ya.
Terus saya buang ke Sungai Cikapundung.
Tapi harus seizin Kang Bahar dulu.
Akang masih belum ngomong soal si Jamal ke Kang Bahar.
Saya baru ketemu Kang Bahar kemarin.
Tapi dia masih belum mau ngomong soal bisnis.
Uang masuk dari jalanan, dari terminal, dari pasar.
Keluarnya ke mana, dibagi-bagi ke siapa.
Kalau ada uang hilang cuma 10 juta aja.
Kang Bahar nggak bakal tahu.
Tapi itu artinya saya bukan lagi orang yang bisa dipercaya.
Itu yang sudah saya jaga selama hampir 20 tahun.
Soal uang yang dibawa kabur itu, Komar harus tanggung jawab.
Bisa aja saya potong dari jatah si Komar setiap bulannya.
Tapi uang buat belanja istrinya nggak bakal cukup.
Uang buat sekolah sama jajan anaknya bakal kurang.
Istri sama anak si Komar tanggung jawab kita juga.
Jangan ikut kebagian susah.
Gimana pun caranya, uang yang dibawa kabur itu harus balik.
uang yang dibawa kabur itu harus balik
Dia perempuan umur 14 tahun yang sudah mulai kenal laki-laki dan lagi belajar bohong.
Sejak ibu nggak ada, bapak nggak pernah pergi ke mana mana.
Tapi saya masih kerja.
Sekali-kali nganter Teh Kinanti.
Sejak Teh Kinanti kerja di Jakarta.
Kerja saya cuma ngelapin mobil yang gak kotor, cuma berdebu.
Terus manasin mesinnya setengah jam.
Saya duduk di sini.
Cuma duduk gak kerja apa apa.
Besok kamu ke pasar?
Saya mau ketemu.
Jawab dulu pertanyaan Imas kemarin soal kerjaan kamu.
Jawabannya nggak jelas.
Itu sudah jelas.
Bukan dengerin, kedengeran.
Ratna itu namanya bukan Ratna, tapi Rosita.
Mike masih belum bisa dihubungi.
Mike nggak bisa dihubungi sejak saya kasih uang pinjaman buat bayar kos.
Saya bantu Resti buat biaya rumah sakit saudaranya 2 juta.
Saya sempat curiga.
Jangan-jangan Mike sama Resti orangnya itu-itu juga.
Jangan-jangan dia juga Epa yang ngajak Ubed ke Malaysia.
Ubed harus bayar 5 juta ke dia.
Katanya buat ke penyalur tenaga kerja.
Ubed sempat ngasih 1 juta.
Dia ngakunya kerja di perusahaan pemasaran perumahan.
Waktu itu dia ngaku ada side job.
Jadi perantara jual beli rumah.
Dia butuh uang 10 juta buat keperluan ini itu.
Dia pinjam sama saya.
Ngakunya mau ganti dua kali lipat.
Itu uang buat keperluan saya.
Keperluan bayar kosan.
Keperluan yang lainnya.
Uangnya nggak kembali.
Jangankan kembali.
Orangnya aja gak tau ke mana.
Saudara atau teman dia selain yang satu kos?
Ada yang kamu kenal?
Jangan-jangan perkiraan kita benar.
Itu artinya kita kena tipu.
Ya enggak lah.
Kok kamu tahu aku di sini?
Nunggu temennya waktu itu ya?
Temen yang mana?
Laki-laki yang waktu itu ketemu sama kamu di sini.
Kok kamu tahu aku pernah ketemu teman di sini?
Kebetulan aja tahu.
Kebetulan atau sengaja nyari tahu?
Terus kamu juga tahu kalau habis ketemu aku dia dipukulin orang.
Orang itu nyuruh dia supaya nggak deketin aku.
Kamu pasti tahu, ya kan?
Siapa yang mukulin dia?
Kenapa? Dia salah apa?
Kamu tahu kalau dia itu copet?
Kamu tahu dari mana kalau dia copet?
Dari temen aku.
Terus masalahnya apa?
Aku gak mau kamu deket sama dia.
jadi kamu yang ngelarang dia deketin aku
jangan pak dia orang jahat
Jangan, Pak, dia orang jahat.
Kita sudah susah-susah nyopet.
Tapi gampang aja hasil melayang kena tipu orang.
Buat dapat 2 juta, saya harus nyopet lebih dari 10 dompet.
Saya nggak tahu ngumpulin yang 1,5 dari berapa dompet.

Harus kita cari perempuan itu.

harus kita cari perempuan itu
Aku tahu siapa yang nyuruh mukulin Ubed.
Jupri, orang baru aku kenal.
Dia ada hubungannya sama Kang Mus.
Urusannya nggak usah diperpanjang, bisa bahaya.
Tapi aku gak terima.
Sudah Lawi, anggap aja si Ubed lagi sial.
Ubed juga pasti nggak mau masalah ini diperpanjang.
Kalian sama aja seperti orang yang nyuruh mukulin Ubed.
Saya apes melulu.
Lebih banyak mana sama beruntungnya?
Pasti beruntungnya jauh lebih banyak.
Saya juga kadang suka nggak sadar kalau saya lagi beruntung.
Beruntung masih bisa makan.
Beruntung masih bisa nafas.
Beruntung masih punya keluarga.
Warga.
Beruntung masih punya teman.
Kalau kita lagi apes, lagi sial, mungkin itu ujian buat kita.
Untuk menguji seberapa sabar dan kuatnya kita.
Terus saya harus gimana?
Kalau itu ujian, kita harus sabar.
Tapi kalau itu balasan atas kejahatan kita, ya kita harus terima.
Tapi bukan cuma terima.
Kalau ngasih nasihat mah hebat.
Tapi kalau jalannya mah masih ngaco juga.
Gak beda lah sama kamu.
Punten ini mah.
Saya namu udah setengah jam lebih.
Tapi belum dikasih minum.
Keasikan ngobrol jadi aja.
Eh, kamu mau apa, Bed?
Mau teh apa kopi?
Kalau ada mah sirup pakai es.
Ada apa lagi, Wi?
Aku udah tahu siapa yang nyuruh kamu ngelarang ngedeketin aku.
Dia orang yang baru aku kenal.
Kamu gak usah peduliin.
Dia nggak penting.
Nggak usah dibahas lagi.
Aku mau tetap dekat sama kamu.
Aku mau ketemu kamu sekarang.
Di tempat biasa kita jajan bakso cuangki.
Fadli, gak usah bikin minum.
Ada urusan penting.
Saya harus pergi sekarang.
Kita nggak pelukan kayak di film-film.
Padahal itu udah aku bayangin sejak diangkut tadi.
Kalau bukan pelukan, mau?
Cepat tutup matanya.
Tempat yang pasti dia ke sana.
Jangan buka semua info ke Jamal.
Harus kita yang dapetin dia.
Saya nggak dapat banyak informasi.
Kecuali korban penipuan Ratna banyak.
Saya masih terus ngelacak.
Saya bukan komplain.
Cuma mau tanya, Kang.
Anak buah Akang yang saya waktu itu minta tolong.
Menemukan orang yang punya masalah sama saya.
Anak buah Akang.
Tidak bisa menemukan dia.
Saya sudah terlalu lama nunggu.
Terima kasih, Kang.
saya yang harusnya minta maaf
Barusan telepon.
Akang nggak ngerti persoalannya, tapi Akang pura-pura ngerti.
Dia minta tolong sama orang kita untuk cari orang yang bermasalah sama dia.
Akang juga nggak tanya siapa.
Tapi Akang tahu kerja orang kita nggak beres.
Jangan sampai dia kecewa.
Mau ke mana?
Ada urusan.
Ratna betul-betul menghilang, Bos.
Nggak ada jejak.
Kita kehilangan muka.
Kita nggak bisa lebih hebat dari muslihat.
Saya nggak tahu.
Sobarna bayar kamu buat cari orang yang punya masalah sama dia.
Kamu gak bisa kerja sesuai harapan dia.
Pernah menghubungi Sobarna lagi.
Tanggung jawab Jamal mencari orang yang punya urusan sama Pak Sobarna.
Saya ambil alih.
Kemungkinan dia pulang ke sana.
Soalnya dia sekarang lagi dicari banyak orang.
Agak jauh di luar kota.
Tapi kalau jalan lancar.
Kita bisa ke sana kurang dari 2 jam.
Biar saya yang urus.
SMS alamatnya ke saya.
Ya, Kang Mus, ada apa?
Saya perlu mobil sewaan hari ini.
Kalau buat Akang itu mah gampang.
Saya ke sana sekarang.
Mangga sekilo berapa?
Saya jarang beli, biasa dikasih.
Cuma ada-ada saja lah.
Kita langsung aja.
Gak boleh mampir dulu.
Pom bensin.
Kalau nggak boleh?
Takut gak sampai.
Kalau gitu boleh.
Kita masuk tol Buah Batu.
Keluar di Cileunyi.
Kita mau ke rumah saudara Akang.
Siapa tuh, Kang?
Bukan siapa-siapanya saya.
Sudah beres, Bos.
Saya boleh pulang duluan, Bos?
Cari itu perempuan. Dia.
Banyak nama. Rosita, Ratna, Yuli, nggak tahu siapa lagi namanya. Cantik nggak, Kang? Tergantung. Tergantung apa? Tergantung mata kamu. Nanti lihat aja.
Kalau sudah beres mah, nanti Braga bakal jadi kelihatan lebih cantik.
Dan bebas banjir.
Apa yang seperti siapa?
Kalau sudah beres, Braga bakal jadi lebih kelihatan cantik seperti aku.
Dan bebas banjir seperti siapa?
Siapa?
Jalan satu arah menuju Bandung.
Jalan ini rame terus.
Kata orang, ini urat nadinya kota Bandung.
Kita jualan cilok di sini aja.
Ganggu yang jalan, ganggu yang pelesiran.
Nanti kita bisa dimarahin sama bapak wali kota.
Bentar lagi kita sampai.
Mudah-mudahan perempuan yang kita cari ada.
Yang nyari bukan kita.
Kamu cuma nganter aja.
Anak buah Kang Mus.
Kita pergi sekarang.
Kamu aja yang pergi.
Kamu temen Jupri kan?
Kamu kan yang mukulin teman saya?
Jangan ganggu teman saya lagi.

Dijual sama si Jamal. Sebetulnya Kang Bahar tidak pernah.

Bapak nggak perlu menghubungi lagi Kang Bahar.
Untuk bilang terima kasih.
Semua sudah selesai.